Cuaca buruk membuat Presiden Republik Indonesia Joko Widodo gagal mendarat saat akan mengunjungi pengungsian korban bencana longsor di wilayah Kecamatan Sukajaya, Kabupaten Bogor.
Pengungsi pun akhirnya ditemui oleh Kepala Sekretariat Presiden bersama Bupati Bogor.
Cuaca buruk karena hujan deras disertai kabut tebal membuat helikopter yang ditumpangi Presiden Joko Widodo gagal mendarat di halaman Kecamatan Sukajaya, Bogor, Minggu pagi.
Pada saat akan mendarat, cuaca berubah sangat ekstrim sehingga mengakibatkan berkurangnya jarak pandang yang tidak memenuhi standar penerbangan VVIP.
Sementara dua buah helikopter lain berjenis Super Puma yang ditumpangi Kepala Sekretariat Presiden dan rombongan tetap berhasil mendarat.
Rombongan selanjutnya langsung mendatangi pengungsi untuk membagikan ratusan bingkisan sembako di Kecamatan Sukajaya, Bogor.
Melalui staf Sekretariat Kepresidenan dan Bupati Bogor, Jawa Barat, Ade Yasin, Presiden meminta agar semua akses jalur di lokasi tanah longsor.
Coba mendarat di lokasi Sukajaya ini, tetapi hanya bisa mendarat dua heli dan kebetulan cuaca berubah-berubah, Bapak Presiden tidak bisa hadir di sini, maka kami mewakili Bapak Presiden Republik Indonesia untuk menyampaikan bantuan Presiden berupa sembako. Karena memang kondisi ini yang paling berat di antara beberapa wilayah yang terkena bencana. Dan kalau tadi dilihat dari atas memang banyak longsor, beberapa titik banyak sekali. Dan ini tentunya butuh penanganan yang serius dan selain itu juga butuh inventarisir mana.